Banyak kalangan menggelar perayaan menyambut Natal, salah satunya Christmas Gathering untuk
Para anjing. Acara ini digelar oleh salah satu komunitas pecinta anjing di Surabaya. 12 anjing.
Ras Pomeranian dan Dikon ini hadir dan wajib mengenakan dress code bertema Natal berwarna
Merah. Anjing-anjing ini membaur dan saling berinteraksi. Mereka terlihat lincah dan aktif.
Tak hanya diajari bersosialisasi, anjing-anjing juga diajak berfoto sebagai kenang-kenangan.
Momen Natal. Tentu saja pemilik anjing menyambut baik Christmas gathering seperti ini. Anjing kita itu.
Juga butuh sosialisasi ya, butuh bergaul dengan anjing lain agar mentalnya bagus juga, agar dia.
Tidak geter di publik, kita ajak keluar jalan-jalan.
Ke mana dia biar terbiasa aja sih gitu. Terus seru sih, Christmas gathering kali ini seru karena kita.
Harus pakai dress code ya, anjing kita harus pakai dress code Christmas, di sini merah dengan aksen.
Snowman ya, ini buat si Prince. Ya baru kali ini sih. Tanggapannya gimana? Seru karena banyak teman-temannya juga.
Dia juga bisa main-main, senang juga ini. Ya karena biar ini Tobi ini bisa bersosialisasi.

Sendirian. Kalau di sini kan sama ada teman-temannya. Jadi kan anjing kan juga makhluk sosial juga kan.
Acara ini sengaja diadakan untuk mengajarkan sang anjing sosialisasi agar mereka lebih tenang ketika bertemu banyak orang.
Tujuan saya buat gathering ini adalah untuk pertama untuk anjing-anjing ini sendiri, mereka bisa bersosialisasi dengan baik. Jadi kalau ketemu orang, kalau ketemu sesama anjing itu enggak gimana.

Begitu. Jadi mereka bisa tenang, kalem, dan di samping itu juga untuk buat kitanya, kita bisa senang ketemu teman yang sama-sama bisa menikmati acara gathering ini juga. Selain foto dan bermain bersama, keseruan lainnya adalah penampilan atraktif dari anjing Nala. Nala beraksi dengan membagikan bunga serta menunjukkan ketangkasan lainnya.
keseruan lainnya adalah penampilan atraktif dari anjing nala nala beraksi dengan membagikan bunga serta menunjukkan ketangkasan lainnya